Hari ini saya atas nama Oklim akhirnya mencoba memberanikan diri untuk tampil dan menyampaikan permohonan maaf kepada seluruh lapisan masyarakat atas video saya yang telah menimbulkan kegaduhan dan keresahan kepada seluruh lapisan masyarakat di Indonesia akhir-akhir ini.
Sebagai seorang muslimah, dari lubuk hati saya yang paling dalam.
Tidak ada sedikit pun niatan untuk merendahkan atau melecehkan agama Islam, umat muslim, ikhwan dan akhwat, serta seluruh perempuan di Indonesia.
Sejak kecil, ibu saya sudah telah mengajarkan tentang agama Islam.
Menjadi seorang muslimah yang baik dan solehah, saya juga telah dibiasakan untuk menutup aurat dan menggunakan hijab sejak saya masih remaja.
bahkan jauh sejauh ini saya juga telah mengajarkan tentang agama islam
Sebelum saya membuat konten pada sosial media milik saya.
Saya mengaku di umur yang masih belia ini masih sering kali berbuat khilaf dan saya menyesal terhadap perbuatan saya tersebut dan berjanji untuk tidak mengulanginya kembali.
Alhamdulillah, tanpa hentinya saya mensyukuri dan menyadari ini merupakan.

Untuk saya dapat kembali ke jalannya, menjadi manusia yang lebih baik dan dijauhkan dari sifat zolim.
Menjadi introspeksi dalam berperilaku ke depannya bagi saya maupun masyarakat Indonesia.
Perlu saya sampaikan bahwa sejak tanggal 7 Agustus 2023, saya sudah menonaktifkan seluruh media sosial saya.
Baik itu Instagram maupun
Apabila ada akun-akun yang mengatasnamakan diri saya atau akun-akun lain yang melakukan provokasi seolah-olah berasal dari diri saya adalah akun-akun yang.
Palsu yang dibuat oleh pihak yang tidak bertanggung jawab.